Informasi, Tante itu suka banget sama yang namanya bubur ayam. Tante, Meka janji. Meka akan berusaha mungkin.
Supaya tante suka sama Meka.
Dan Meka janji Meka juga gak akan.
Pernah untuk nyakitin hati tante.
Itu teh sebenarnya.
Pagi. Silakan, Tuan.
Enak banget bubur ayamnya.
Pi, bubur ayam hari ini enak banget, Pi.
Wah, saya suka banget.
Makasih ya, Pa.
Papa udah support Meka.
Supaya Tante Ayu suka sama Meka.
Dan Dina juga.
Pokoknya mulai sekarang.
Dan sampai kapan pun.
Mereka akan berusaha mungkin.
Supaya Dina dan Tante Ayu suka sama Meka.
Meka kan harus ke kafenya Randy.
Bisa dimarahin nih kalau telat.
Loh, kamu udah mau pergi?
Mama padahal datang.
Ke sini tuh mau sarapan bareng sama kamu loh.
Iya, mereka udah sarapan kok, Ma.
Di tempat kerja Meka aja di kafe ya.
Tunggu dulu dong, Meka.
Kenapa sih buru-buru banget?
Kalau Tante Ayu lihat Mama ada di sini.
Dia bisa marah.
Kemarin baru saya peringatkan untuk jangan datang lagi ke sini.
Kayaknya kamu memang cari masalah ya sama saya.
Ayo, saya tuh gak niat mau cari masalah sama kamu. Gak ada waktu juga.
Saya datang ke sini hanya kangen sama anak saya.
Kamu itu seorang ibu juga kan?
Pasti kamu tahu rasanya kalau kamu gak bisa ketemu sama anak kandung kamu sendiri.
Kalau kamu mau ketemu sama anak kamu, bawa dia pergi dari sini.
Jadi kamu nggak perlu lagi ganggu hidup saya.
Saya.
Mah, tapi aku nggak setuju kalau Meka tinggal sama Farah.
Kita berdua udah gak punya urusan lagi ya.
Aku hanya tanggung jawab sama Meka.
Dan kita berdua masalahnya udah selesai semuanya.
Rese banget sih ini anak. Aku taruh dia di rumah ini kan biar aku bisa mendekati Mas Bram dan menyakiti Ayu.
Malah ajak-ajak pergi.
Mas, kamu jangan marah dong sama aku, Mas.
Oke, aku minta maaf sama kamu apabila aku membuat kamu ngerasa gak nyaman.
Tapi kan aku ngelakuin semua ini demi Meka, Mas.
Aku gak mau kalau kita sampai kehilangan anak kita lagi.
Ma.
Ma! Mama, Ma tunggu dulu.
Ma, tunggu dulu, Ma. Ma.
Mas mempertahankan Meka.
Cuman sebagai alasan supaya Mas bisa hubungan terus sama Farah kan?
Ma, jangan berpikir seperti itu dulu dong, Ma. Please, Ma.
Kenapa jangan berpikir seperti itu? Memangnya salah aku berpikir seperti itu?
Kalau memang Mas Bram udah nggak mau lagi hubungan sama Farah, ya udah biarin aja Meka tinggal sama dia.
Mas tinggal transfer uang untuk segala keperluan Meka setiap bulannya.
Dengan begitu kan Farah udah gak punya alasan lagi untuk harus selalu menghubungi Mas Bram.
Apalagi untuk sampai datang-datang ke rumah ini.
Meka bukan butuh uangnya aja, Ma.
Tapi Meka butuh kasih sayang papahnya, Ma.
Aku mohon pengertian dari Mama.
Kalau Mas Bram memang ngotot terus seperti ini, itu artinya Mas Bram masih menginginkan kehadiran Farah di dalam hidup kita.
Dan itu akan untuk selamanya, Mas.
Aku udah, aku gak kuat, Mas.
Aku udah gak bisa hidup kayak gini.
Aku minta cerai.
Akhirnya dia minta cerai juga.
Tapi aku gak boleh berhenti sampai di sini.
Aku harus memastikan bahwa mereka benar-benar bercerai.
Gara-gara mama, rumah tangga Tante Ayu jadi berantakan.
Aku sama sekali gak akan menceraikan kamu.
Aku akui aku memang salah.
Makanya aku akan menebus semua kesalahanku.
Aku ingin ngebahagiain kamu, Ma.
Kebahagiaan aku dengan cara bawa selingkuhan kamu ke rumah ini.
Itu cara kamu ngebahagiain aku.
Bukan, bukan itu, Ma.
Bukan begitu, Ma.
Bukan begitu, Mak.
Mama kan tahu sendiri.
Aku emang gak suka sama Farah.
Dan aku udah melarang dia untuk ke sini lagi.

mas aku mau pergi
mas aku mau pergi
mas aku mau pergi
mas aku mau pergi
mas aku mau pergi
mas aku mau pergi
mas aku mau pergi
itu sama sekali gak cukup mas
Perempuan itu akan terus menghantui keluarga kita.
Dan aku gak sanggup hidup kayak gini, Mas.
Aku udah gak sanggup lagi, Mas.
Pokoknya aku mau cerai.
Aku gak akan melakukan hal itu, Ma.
Aku gak mungkin seperti itu, Ma.
Pokoknya aku mau cerai.
Ma, aku mohon jangan cari. Jangan.
Aku.
Jangan sentuh aku.
Aku mau cerai.
Udah ya, Pa.
Mendingan sekarang papa langsung berangkat kerja aja.
Ini udah siang, nanti papa terlambat.
Papa kerja ya.
Sampaikan sama mama.